Rekaman video yang viral di media sosial.
Menunjukkan seorang pria bertopi mengambil telepon genggam.
Dari tas orang penumpang kereta komuter.
Saat menaiki tangga jembatan penyeberangan orang.
Di area Stasiun Bogor, Jawa Barat pekan lalu.
Selain sempat membuntuti,
Pelaku juga kepergok merobek tas korban.
Hingga berhasil menggasak isinya.
Akibat perbuatannya, pelaku berhasil diringkus polisi.
Senin lalu setelah aksinya viral di jagat maya.
Bahkan dari hasil olah TKP di lokasi pada Kamis siang,
Pelaku menunjukkan radius tongkrongan.
Sebelum memantau mangsanya.
Kepada polisi, pria yang diketahui berinisial YZ alias Bajing ini.
Mengaku mampu beraksi selama 17 kali dalam sebulan.
Aksinya makin mulus jika banyaknya kerumunan.
Sehingga dengan leluasa pelaku menyilet tas maupun dompet. Berdasarkan laporan.
Yang rame memviralkan terkait kejadian pencopetan.
Kami bergerak cepat, ya, tidak lebih dari.

kita pernah kecopetan juga di apc di apl
Oh gitu, di sini juga. Kalau saya di keretanya. Oh, di keretanya.
Selain menangkap seorang tersangka, petugas juga menyita bukti rekaman, pakaian, serta sejumlah ponsel hasil copetan.
Selain itu, polisi mengimbau warga untuk selalu waspada dan menempatkan barang bawaan di depan badan saat berjalan di area umum.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.